Usai menjalani puncak ibadah haji, ribuan anggota jemaah berziarah ke lokasi bersejarah yang pernah disinggahi Rasulullah.
Salah satu lokasi favorit adalah sebuah bukit setinggi 600 meter tempat Gua Hiro berada.
Selasa pagi, ribuan jemaah mendatangi Jabal Nur, sekitar 7 km dari Masjidil Haram, Mekah.
Bukit ini banyak didatangi peziarah karena tak jauh dari puncaknya terdapat Gua Hira, tempat Rasulullah menerima wahyu pertamanya.
Perjalanan pertama langsung melewati jalanan beton curam dengan kemiringan hampir 60 derajat.
Meski beberapa pengemudi taksi menawarkan perjalanan hingga ke undakan awal, banyak jemaah yang memilih berjalan kaki.
Setelah tantangan pertama terlewati, beberapa jemaah beristirahat sejenak untuk menghapus lelah dan dahaga.
Sona tere naal da, chaudhmi da chann te arshan da tara, chaudhmi da chann te arshan da tara, kasam khuda di mainu. Selang beberapa menit perjalanan kembali dilanjutkan.
Undakan demi undakan dilewati. Tak jarang setelah menanjak lurus, jemaah harus berbelok menikung tajam.
Selain demi berhati-hati dengan medan bebatuan, beberapa peziarah.
Memperlambat langkah karena harus menuntun anak mereka.
Dan anak umur-umur 3 tahun pun juga diajak untuk menaiki Jabal Nur ini.
Dalam sejarahnya, Nabi Muhammad sering mendatangi Jabal.
seandainya nabi muhammad menerima jalanan kembali
Saat itu belum ada undakan setapak, hanya bebatuan dan padang gurun.
Kini beberapa tanjakan terjal sudah diratakan agar mudah dilalui.
Namun beberapa undakan menyempit, antrian pun tak bisa dihindari.
Sudah 3/4 perjalanan menuju puncak Jabal Nur.
Memang perjalanan cukup berat.
Tanjakan cukup tinggi, undakannya pun juga sangat tinggi-tinggi.
Ada yang mencapai 30 cm.
Cukup sangat menguras tenaga.
Namun sayangnya beberapa jamaah tidak mau tertib sehingga terjadi antrian ataupun penumpukan di beberapa titik pertemuan.
Mendekati puncak, jemaah berusaha mengatur napas dan tenaga mereka.
Maklum, untuk menaiki bukit setinggi 600 meter ini, jemaah juga harus berhadapan dengan suhu Mekah yang sangat terik.
Setelah lebih dari 1,5 jam berjalan, jemaah pun tiba di puncak.
Di sini jemaah disambut sejumlah pedagang.
Cindramata, serta penjual makanan dan minuman.
Selepas tenda, beberapa jemaah melaksanakan sholat sunnah.
Lainnya memanjatkan doa di sekitar tembok bebatuan.
Ya, akhirnya kita sampai di puncak Jabal Nur.
Hampir 2 jam kita menaiki puncak Jabal Nur ini.
Sebetulnya Gua Hira masih di bawah lagi.
Namun karena padatnya jemaah yang akan berkunjung berziarah.

Dan.
sungguh menguras tenaga
mufti akbar jabal nur makkah
Biasa, sungguh menguras tenaga.